Kemarin saya udah ketawa terpingkal-pingkal.
90 juta suara lebih dari Prabowo.
Kesaksian pesan-pesan moral dari Romo.
Bukan masalah pesan-pesan moral.
Jadi benar-benar kok aneh banget ini tim kuasa hukum mereka.
Dua psikolog mau dipakai untuk membatalkan 90 juta suara.
Gue pusing, ini praktek hukum yang mana ini coba?
Malah psikolog mereka terakhir mengatakan.
Dia menunjukkan ingin berkuasa.
Tapi pada saat dia masuk tim Jokowi.
Dia menunjukkan sifat yang sangat cool.
Dia menunjukkan pribadi yang sangat cool.
Bahkan waktu kampanye pun dia diserang habis.
Belum lagi dengan tari apa itu gemoy-gemoynya.
Malah psikolognya menguntungkan kita.
Jadi benar-benar saksi mereka itu malah menguntungkan kita.
Sudah suaranya parah banget.
Pernah nggak dilakukan audit forensik terhadap Sirekap?
Jadi ini perkara adalah mengadili perkara omon-omon.
Sebenarnya permohonan ditujukan kepada KPU.
Tapi posisi tanya maki-maki presiden.
Melakukan katakanlah tindakan inkonstitusional.
Jadi kentara sekali mereka panik.
Dan sampai hari ini belum ada satu bukti pun juga.
Dipertentangkan antara Pak Advokat dengan Pak Yusril, mana ada itu.
Mesti ada putusan pengadilan.
Di antara posita dengan petitum.
Dia punya ahli tentang bansos.
Itu bansos sudah 400 miliar lebih.
Bansos juga udah 2.400 miliar lebih.
Jadi benar-benar bantuannya adalah bantuan sosial.
Belum lagi zaman SBY juga sudah ada bansos.
Nggak ada alasan lagi mereka.
Bansos itu benar-benar sudah ratusan miliar.
2022 udah 400 miliar, 2024.
Tapi nggak terlalu besar.